Tidak mau membuat berita itu. Saya minta-minta kepada satker-satker yang ada di sini. Buat Ya, terima kasih teman-teman media. Jadi.
Hasil.
Diskusi kami dengan pimpinan BUMD.
Dan anggota BUMP telah seperti yang rekan-rekan dengar tadi yang disampaikan oleh Pak Johan dan Pak Agung.
Bahwa kita berkesimpulan untuk tidak melanjutkan.
Satu lagi, habis itu udah.
Nah. Hari itu saya ke Pasar Majestic, Pak, untuk nyari.
Saya ingin perjelas kepada Pak Sekjen mungkin ya Pak ya, Pak Indra.
Sehingga assignment kami pada konsultan adalah mencari harga menengah untuk anggota dewan.
Kita nggak mungkin mencari apa yang paling bawah.
Kita mencari titik tengah dari harga gorden yang ada di pasaran.
Konsultan melakukan sampling ke beberapa toko di daerah Panglima Polim.
Daerah Tanah Abang, di daerah Tanjung Duren, beberapa tempat.
Dapatlah mencari harga tengah yang kemudian menjadikan HPS.
Harga itu yang disebut kewajaran itu tentu tergantung bagaimana cara kita memandang.
Bagaimana cara kita menafsirkan.
Saat ini di situasi COVID tentu kami bersama pimpinan BWRT mengambil kesimpulan.
Untuk tidak melanjutkan proses ini.